Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan bahwa sistem zonasi pada penerimaan siswa baru merupakan upaya untuk memperbaiki sistem masuk sekolah.
Perbaikan kualitas sekolah dengan sistem zonasi ini diharapkan bisa menghilangkan julukan sekolah favorit.
Sehingga anak yang bersekolah bisa merasa nyaman tanpa harus jauh-jauh pergi ke sekolah yang jauh dari tempat tinggalnya.
Di sisi lain, memperbaiki mutu sekolah adalah upaya yang masih harus dilakukan.
Penting ya bagi saya itu, kualitas sekolah itu harus ditingkatkan.
Apa pun sistem rekrutmennya.
Jadi kalau kami di Jakarta lebih fokus pada membereskan kualitas gurunya, kualitas sekolahnya, siapa pun yang masuk di sekolah itu.
Tapi kalau orang tua mengalami ketidakpastian antara anak nomor satu.
Nomor 2, nomor 3, nomor 4 cara masuk sekolahnya.
Maka yang terjadi justru adalah kekhawatiran tentang sekolah mana yang lebih favorit, sekolah mana yang kalah favorit.
Tapi kalau kita secara serius memperbaiki kualitas sekolahnya, justru nantinya dalam jangka panjang akan merata kualitas itu.